Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Kepolisian Resor Metro Bekasi masih terus melakukan pengembangan.
Terkait penculikan anak balita yang terekam CCTV.
Di Masjid Al-Amin Bintara 3 Bekasi, Jawa Barat.
Sementara salah satu saksi menyatakan pelaku sudah mengintai korban.
Sebelum melakukan aksi penculikan.
Sehari pasca terjadinya penculikan terhadap Anissa Suci.
Anak perempuan berusia 3 tahun, putri tunggal pasangan.
Aprilina Lestari dan Ardi Wibowo.
Pihak keluarga belum mendapatkan titik terang.
Keluarga korban mengaku telah mencari korban ke sejumlah wilayah di Bekasi.
Sementara pengurus Masjid Al Amin di Bintara 3 Bekasi Barat.
Mengaku sempat melihat pelaku sebulan sebelum kejadian.
Bahkan sesaat sebelum aksi penculikan.
Pengurus masjid melihat pelaku sedang bermain dengan korban.
Pengurus masjid tidak mengira jika yang mengajak korban bermain.
Ternyata pelaku penculikan. Pagi.
Ada ibu-ibu datang sini membawa cucu.
Saya masang spanduk, terus saya setelah saya masang spanduk.
Begitu pulang saya terus kembali ke masjid kira-kira jam 12 siang lah.
Ada ibu-ibu datang, terus nanya ke saya.
Mau ngeliat CCTV katanya.
Sementara pihak kepolisian Resor Metro Bekasi Kota.
Masih terus melakukan penyelidikan dengan
Meminta keterangan saksi-saksi dan barang bukti.
Sebelumnya aksi penculikan Anissa Suci terekam kamera CCTV Masjid Al Amin.
Di Bekasi, Jawa Barat, Selasa kemarin.
Dalam aksinya, pelaku membujuk korban dengan bermain dan memberikan makanan.
Pelaku yang diduga perempuan setengah baya.
Kemudian membawa kabur korban dengan cara menggendongnya.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.